Poster kecaman terhadap Fadli Zon, ratusan massa yang tergabung dalam Forum Santri ini berunjuk rasa memprotes puisi kontroversial Fadli Zon di halaman Balai Kota, Kota Bogor, Jawa Barat, Senin sore. Selain orasi, mereka juga menggelar doa bersama sebagai bentuk keprihatinan ulah politisi yang dianggap
Telah menistai tokoh Kiai. Mereka bahkan mengancam akan menyerbu kediaman pribadi Fadli Zon di kawasan Cisarua Puncak dan Cibubur jika dalam 3 hari tak melakukan sungkem di hadapan Kiai Maimun Zubair. Pasalnya, ucapan maaf dari politisi Partai Gerindra itu dinilai kurang beradab lantaran diungkap melalui media saja.
Ini kan baru lisan dan di media ya. Bagi kami, namanya kalau kita adab santri, kalau minta maaf itu datang ke bersangkutan. Jangan-jangan langsung ke Kiai datang yang hadir ke rumah Mbah Mun. Dan ini baru keseriusan. Oleh karena kita tetap mendesak kalau memang benar-benar dia minta maaf, sungkem datang langsung ke Mbah Mun. Harus gentle ya. Harus gentle. Kalau ini kita ultimatum dalam jangka waktu 3 kali 24 jam Fadli Zon tidak langsung menghadap Mbah Mun.
Kita akan tidak tanggung ribuan jemaah kita bawa ke sana, santri.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.